Pemerintah mengaku tidak semua informasi terkait virus corona di tanah air bisa disampaikan ke publik.
Pemerintah telah menyiapkan koordinasi berbagai pihak terkait penanganan dan pencegahan penyebaran virus corona di tanah air.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat melakukan peninjauan pencegahan penyebaran virus corona di Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta pada Jumat siang.
Menurut Presiden Jokowi, pemerintah menghindari terjadinya keresahan dan kepanikan di masyarakat.
Oleh karena itu, tidak seluruh informasi terkait penanganan virus corona di tanah air bisa disampaikan ke publik.
Presiden Jokowi juga menjelaskan pemerintah telah membuat tim reaksi cepat tanggap corona yang dipimpin oleh Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB yang telah menyiagakan rumah sakit tipe A sebagai rujukan.
Presiden Jokowi juga menyebut saat ini disiagakan 135 rumah sakit rujukan penanganan kasus virus corona di tanah air.
Di antaranya 109 rumah sakit TNI, 53 rumah sakit Polri,
Serta dukungan dari 65 rumah sakit BUMN.
Pemerintah juga segera menyelesaikan pembangunan lokasi observasi di Pulau Galang.
Presiden Joko Widodo bahkan berjanji akan datang meninjau langsung perkembangan pembangunannya pada pekan depan.
Pemerintah sekali lagi tanpa henti mengupayakan peningkatan kesiapan dan ketangguhan negara kita dalam menghadapi pandemi ini.
Ini bukan.
Sudah endemi tapi sudah pandemi sekarang ini.
Langkah-langkah serius telah kita ambil.
Tetapi juga sekali lagi saya sampaikan,
Di saat yang bersamaan kita tidak ingin menciptakan rasa panik.
Tidak ingin menciptakan keresahan di tengah masyarakat.
Oleh sebab itu, dalam penanganan kita memang tidak bersuara.
Kita semuanya harus tetap tenang dan berupaya keras menghadapi tantangan.